Presiden Joko Widodo melepas pengiriman bantuan hibah beras 5.000 metrik ton untuk Sri Lanka.
Langkah ini merupakan bentuk diplomasi kemanusiaan Indonesia kepada Sri Lanka yang sedang mengalami bencana kekeringan dan kelaparan.
Pelepasan pengiriman bantuan kemanusiaan dari pemerintah Indonesia kepada pemerintah Sri Lanka dilakukan di halaman Gudang Bulog Divisi Regional DKI Jakarta di kawasan Sunter, Jakarta Utara.
Puluhan truk kontainer yang memuat beras Bulog ini akan menuju Pelabuhan Tanjung Priok untuk diangkut menggunakan kapal laut ke Sri Lanka.
Presiden Jokowi juga sempat meninjau gudang melihat stok beras dan gula dengan didampingi sejumlah menteri kabinet kerja.
Yakni Menko Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Puan Maharani, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, Menteri BUMN Rini Sumarno,
Direktur Utama Perum Bulog Jarod Kusumayakti dan perwakilan pemerintah.